Singapura menerapkan kebijakan terbaru terkait perjalanan wisatawan asing.
Syarat utamanya adalah pengunjung harus menerima vaksin penuh COVID-19.
Nah, kali ini ada rekan kami, News Anchor CNN Indonesia, Tiffany Raitama.
Akan berbagi pengalamannya tentang perjalanan serta Ramadan di negeri tetangga Singapura.
Alhamdulillah baik. Ini di sana masih sahur atau udah imsak, Van?
Belum, belum, belum. Masih belum waktunya imsak. Jadi masih bisa minum.
Masih bisa sahur ya.
Nah, oke, Van, bisa cerita nggak, Van?
Pengalaman perjalanan ke Singapura dengan peraturan baru tadi di paket berita.
Apa aja sih syarat-syarat yang sekarang kita perlukan, Van?
Ya, sekarang per 1 April 2002 kemarin, beberapa hari lalu.
Singapura sudah memperlakukan kebijakan baru ya.
Terkait dengan kunjungan untuk ke negaranya.
Kalau yang saya rasakan sebenarnya.
Mungkin ini hampir sama seperti sebelum masa pandemi.
Cuman memang ada beberapa step, beberapa langkah yang harus diperhatikan oleh wisatawan.
Khususnya mungkin wisatawan dari Indonesia.
Jadi kalau misalnya mau datang ke Singapura.
Dari Jakarta tentunya sudah siapkan dokumen.
Dokumen yang paling penting sebenarnya adalah vaksinasi.
Jadi vaksinasinya sudah harus lengkap.
Paling tidak sudah menerima dua dosis atau vaksinasi lengkapnya ini.
Jadi kalau misalnya nggak pakai booster tidak apa-apa.
Yang penting sudah dua kali.
Nah, kemudian setelah itu tiket penerbangan sekarang juga tidak perlu yang terkoneksi dengan VDL.
Karena sekarang skemanya ini sudah berubah dari VDL ke VDF.
Nah, kalau misalnya teman-teman nanti yang mau datang ke Singapura,
Vaksinasinya di Peduli Lindungi itu nanti di convert ke vaksinasi sertifikat.
Kemudian setelah penerbangan, tiket penerbangan.
Jadi tiket penerbangannya apa aja ya?
Sehingga memang banyak opsi juga nantinya sesuai dengan budget.
Kemudian harus mengisi SG Arrival Card 3 hari sebelum keberangkatan.
Jadi si arousal guard ini.
Bisa di download di aplikasi atau mungkin bisa juga masuk ke webnya.
Jangan lupa habis itu di print dalam bentuk PDF documents.
Kemudian setelah itu download aplikasi Trace Together.
Nah, untuk mendownload aplikasi Trace Together ini memang dimaksimalkan untuk menggunakan nomor kartu Singapura. Ya,
Jadi jangan pakai nomor Indonesia.
Nanti setelah tiba dibeli kartu Singapuranya.
Kemudian download aplikasi Trace Together.
Nah, 2 hari sebelum keberangkatan, ya 2 kali 24 jam lah sebelum keberangkatan ini, pengunjung harus juga sudah melakukan terserah mau PCR atau antigen di Jakarta atau di Indonesia dengan hasil negatif.
Kemudian datang ke Singapura, terbang ke Singapura.
Seperti biasa melalui proses imigrasi, ambil bagasi, habis itu langsung bisa jalan-jalan.
Jadi kalau kemarin kan mungkin masih
Masih mengharuskan untuk antigen dulu nih.
Antigen mandiri mungkin selama 7 hari, ya kan.
Terus tiba di Changi Airport juga harus antigen.
Sekarang sudah tidak perlu.
Jadi hampir sama seperti sebelum masa pandemi.
Wow, ini mirip dengan 2 tahun lalu mungkin ya, Van ya.
Nah, Van, artinya ini berarti bisa online semua ya sebelum kita sampai di Singapura ya?
Karena.
Memang yang.
Apa namanya, yang terkoneksi dengan online itu apps ya itu.
SG Arrival Card ya itu.
Jadi SD arrival card ke mana-mana bisa ditunjukkan kalau memang diperlukan untuk apa ya, masuk ke area publik dan lain sebagainya.
Kalau seperti saya misalnya.
Saya sekarang ada pekerjaan, ada peliputan di kapal pesiar.
Di kapal pesiar pun harus menunjukkan ya itu tadi.
Vaksinasi lengkap, SG Arrival Card yang sudah di print.
Kemudian sertifikat vaksin internasional.
Van, masih terhubung bersama kami?
Bisa mendengar suara saya, Fani?
Tadi sempat terputus ya?
Seperti ada gangguan sedikit.
Bisa dijelaskan lebih detail lagi seperti apa?
Dan kemudian ketika Fani sampai di sana, apakah ada protokol khusus begitu?
Misalkan prokesnya lebih ketat, ada ketentuan tambahan misalkan ketika sudah sampai di Singapura.
Seperti apa, Van?
Kalau untuk di Singapura sendiri memang apa ya, mereka sudah melonggarkan kebijakan terkait dengan.
Salah satunya ketika di luar ruangan, di area terbuka, tidak perlu lagi menggunakan masker.
Jadi sekarang sudah bebas masker.
Dengan catatan tentunya di luar ruangan.
Kalau di dalam ruangan masih harus menggunakan masker.
Misalkan kita ada di satu tempat gitu ya, seperti restoran.
Maksimal satu meja atau satu grup itu 10 orang.
Kan tadinya 5 orang maksimal.
Sekarang 10 orang.
Tapi tetap semuanya dari meja ke meja.
Jadi aturan yang tidak berubah adalah social distancing.
Mereka tetap ada di social distancing, yaitu 1 meter.
Tapi artinya sudah lebih baik begitu ya.
Tidak seperti saat pandemi kita ke sana masih harus dengan susah payah.
Menunjukkan hasil antigen.
Kemudian tadi Fani menyebutkan bisa ada tempat tertentu yang buka masker.
Begitu artinya Indonesia harapan kita cepat bisa seperti itu ya Van ya.
Ya, karena di Singapura sendiri tingkat kepatuhan dan kesadaran masyarakatnya terhadap protokol kesehatan itu sangat tinggi.
Walaupun yang saya lihat ya, walaupun di luar ruangan itu mereka sudah boleh bebas menggunakan masker.
Tapi masih ada juga yang masih menggunakan masker.
Kemudian juga mencuci tangan, masuk ke area publik itu disediakan juga masih banyak dan mereka masih patuh.
Kemudian juga tingkat vaksinasi di sini juga sudah cukup tinggi, khususnya booster.
Jadi memang itu yang membuat keyakinan mereka bisa membuka ya.
Kita harapannya Indonesia pun kalau dilonggarkan juga masyarakatnya.
Tetap patuh ya pada protokol kesehatan.
Iya, benar-benar yakin dulu ya harusnya ya, baru kita bisa menjalankan dengan baik.
Nah, ini saya penasaran, Van, kamu kayaknya beruntung banget di hari pertama dan insya Allah hari ini hari kedua bisa menjalankan Ramadan di sana.
Puasanya kira-kira seperti apa? Vibes-nya sama nggak dengan di Indonesia?
Jamnya sama nggak dengan di Jakarta? Gimana, Van?
Kurang lebih kalau misalnya di total durasi ya sama dengan ada di Indonesia gitu.
Karena memang.
Ya, letaknya berdekatan, kemudian juga perbedaan waktunya hanya 1 jam dengan di Jakarta.
Di Singapura lebih cepat.
Kemudian juga lingkungannya masih sama-sama di Asia Tenggara dan sangat tidak susah menemukan orang Indonesia atau mungkin masyarakat umat Muslim.
Ya kan, yang ada di sini.
Jadi adaptasinya tentunya tidak terlalu susah.
Kemudian menemukan suasana Ramadan itu juga tidak terlalu susah.
Makanan tidak terlalu susah.
Jadi ya kurang lebih sama lah ya seperti yang saya rasakan ada di Jakarta.
Masih mirip-mirip begitu ya.
Nah, ini kira-kira yang paling berkesan di hari pertama kemarin apa nih?
Apakah buka sudah dengan kira-kira mungkin nasi lemak di Singapura atau masih makanan makanan Indonesia nih, Van?
Belum mencicipi masakan Indonesia sampai dengan sahur hari kedua berarti ya.
Sahur hari kedua.
Tapi paling nggak lidah-lidahnya masih agak nyambung lah ya.
Ada nasi lemak gitu.
Sudah rindu dari sekarang sepertinya ya.
Nah, Tiffany ini kan juga sedang berada di sebuah kapal pesiar gitu.
Nah, gimana kesan berpuasa tapi ada di kapal pesiar nih, Van?
Bisa dibagikan ceritanya, keseruannya?
Oke, ya, keseruan ya berpuasa di kapal pesiar, karena kapal pesiar mungkin apa ya, banyak fasilitas yang disediakan.
Kemudian juga dalam masa pekerjaan juga sekarang gitu. Jadi nggak terlalu apa namanya, nggak terlalu ini dengan durasi berpuasanya lah.
Eh, tahu-tahu tiba-tiba udah jam.
12. Eh, tahu-tahu tiba-tiba udah jam 3 gitu.
Dan kebetulan di sini juga di kapal pesiar ini banyak banyak pengunjungnya yang beragama Muslim.
Banyak yang berpuasa juga.
Begitu juga dengan kru kapalnya.
Banyak yang berpuasa.
Banyak sekali orang Indonesianya gitu.
Jadi tidak terlalu terasa berbeda lah.
Bedanya adalah kiri.
Kanan, depan, belakang semua laut.
Oke, tapi itu tentu menjadi pengalaman yang berharga.
Pengalaman yang tidak semua orang bisa merasakan.
Puasa ada di kapal pesiar, apalagi tidak hanya di Indonesia tapi ada di Singapura ya.
Van, terima kasih sudah bergabung bersama kami di pagi hari ini, Anchor CNN Indonesia Tiffany Raitama.
Selamat berpuasa ya.
Semoga lancar ibadah puasanya ya.